Hari bebas kendaraan atau Car Free Day di kawasan Dago, Bandung, Jawa Barat sedikit berbeda dengan hari biasanya.
Tak hanya didatangi oleh warga yang ingin berolahraga, Car Free Day juga ramai oleh mereka yang bermain Pokemon Go.
Di Indonesia, banyak gamers yang mengunduh aplikasi game ini melalui APK atau Android Application Package yang disebar di internet.
Alhasil, permainan Pokemon Go bisa diperoleh dengan mudah.
Ada sih yang nggak baik, cuman kalau menurut aku bukan gamenya yang bahaya, tapi orangnya aja yang nggak hati-hati.
Karena kalau hati-hati ya aku juga nggak kenapa-napa.
Ya senang juga sih, terus ada manfaatnya bisa olahraga juga gitu. Jadi kita bisa jalan-jalan keluar.
Mayoritas pemain mengaku baru bermain Pokemon Go satu bulan terakhir.
Permainan ini diakui penggunanya cukup menghibur dan sekedar mengisi waktu luang.
Ya koleksi ini aja, koleksi binatang-binatang ya gitu.
Saya baru dapat sekitar 10-an.
Baru soalnya, soalnya jarang juga.
Namun, aplikasi Pokemon Go cukup menguras energi pada ponsel.
Sehingga para pemain mengaku hanya bermain tidak lebih dari 30 menit saja.
Untuk hiburan, games Pokemon Go ini sah-sah saja dimainkan.
Namun ada beberapa hal yang patut Anda perhatikan ketika memainkan games Pokemon Go ini.
Yang pertama adalah Anda harus mengetahui

Sehingga Anda dapat memainkan games tidak perlu berlama-lama.
Dan berikutnya adalah Anda harus mengenal atau menguasai lingkungan sekitar Anda bermain dan jangan terlalu fokus.
Dan yang ketiga adalah jangan sekali-kali memainkan games ini pada saat Anda berkendara.
Karena ini hanyalah games yang sifatnya hanya untuk hiburan semata.
Namun ini tentu pilihan kembali pada Anda.
Zai Ul Haq, Bandung.